Salat berjamaah di salah satu pesantren sahabatku di Pakem, Sleman,
Daerah Istimewa Yogyakarta ini bisa jadi sama dengan aktivitas keagamaan di tempat lain.
Pun dengan aktivitas mengaji dan doa bersama yang dilakukan selepas sholat.
Namun, bagi Jody Broto Suseno, kegiatan ini punya arti lain.
Ya, ia yakin doa adalah.
Kunci sukses usahanya. Awalnya, Jody bercita-cita menjadi arsitek sesuai pendidikannya ketika
Berkuliah di sebuah universitas swasta di Yogyakarta. Namun karena kebutuhan dan satu hal.
Lainnya, ia memilih menjadi seorang pengusaha meski harus mengalami jatuh bangun dulu. Tak pernah ada.
Kata gagal dalam kamus hidupnya karena kejatuhan adalah keberhasilan yang tertunda baginya.
Nah, saya pilihlah pindah ke Jogja, motor satu-satunya dapat dari orang tua saya itu saya jual.
Kemudian saya pindah ke Jogja, dari penjualan motor itu saya bisa kontrak rumah seharga 7 juta.
Motornya laku 8,5 juta, 1,5 juta itu saya buat beli kulkas, beli peralatan, buat saya buka usaha.
Nah, jadilah tahun 2000 kemudian saya merintis pertama kali Waroeng Steak and Shake dari Jogja.
Usaha miliknya ia kembangkan dengan konsep.
Spiritual Company atau perusahaan bersistem spiritual. Gerai pertama miliknya yang terletak
Di kawasan Demangan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta yang disebutnya dengan nama The First.
Atau yang pertama. Pertama buka warung Steak and Shake itu saya nggak sholat. Tapi kemudian ketika
Tahun atau 3 tahun warung Steak and Shake, istri saya itu pengen nyari guru ngaji buat anak saya.
Nah, kemudian nyari guru ngaji, anak saya ngaji ke rumah kan, guru ngaji datang ke rumah.

Nah, terus kemudian ya saya menghindar karena saya nggak mau ngaji ya.
Jody mengatakan berdoa ada dalam prosedur dan aturan standar di perusahaannya. Jadi mau tidak
Mau, semua karyawan wajib berdoa meski ada beberapa yang mungkin merasakannya sebagai sebuah paksaan.
Bagaimana caranya mengubah doa untuk kepentingan korporasi menjadi doa untuk kepentingan mereka gitu. Iya.
Ya, ini memang nggak gampang tadi itu ya. Nggak gampang, apalagi karyawan kita anak-anak muda yang dengan penghasilan.
Lumayan besar, belum nikah, kebutuhannya masih banyak dan lain-lain. Tapi pelan-pelan.
Kita rubah mindsetnya. Mereka.
Menjalankan doa, kemudian mereka kan ngelihat, ternyata dengan doa omsetnya naik terus warung steak.
Omset kita alhamdulillah sudah menyentuh di angka 800 miliar selama setahun.
Nah, artinya apa? Teman-teman karyawan itu juga kan ngeliatin. Kita berdoa supaya outletnya rame.
Emang berdampak dan ternyata kita membuktikan omset kita naik, gaji mereka juga naik.
Bonusnya kita tambahin lagi.
Alhasil, Jody mengaku jumlah gerainya meningkat hampir 3 kali lipat.
Dari yang dahulu 40 gerai pada tahun 2008, kini ia sudah mempunyai 114 gerai.
Jumlah karyawannya pun meningkat dari 800 karyawan pada tahun 2008, kini menjadi 1.800 karyawan.
Ini pun belum termasuk beberapa perusahaan miliknya dengan merek lain.
Jody yakin keberhasilannya ini akibat doa seluruh karyawannya.
Serta dari para santri pesantren miliknya yang jumlahnya lebih dari 1.000 orang.
Dan binaan-binaan perusahaan lainnya. Sukses itu, doa itu kunci sukses yang utama.
Sebenarnya nggak semua karyawan saya muslim, ada juga yang non muslim. Tapi ketika memulai sesuatu apa pun, saya wajibin buat doa. Ridwan, salah satu karyawan, sudah bekerja selama 8 tahun.
Di gerai pertama Steak and Shake mengaku lebih tenang ketika berdoa sebelum bekerja.
Rutin tiap minggu itu sama ustadz pribadi.
Ke warung, ke outlet itu satu minggu sekali.
Sama sholat jamaah, habis tutupan terus ngaji gitu.
Sementara santri-santri di pesantren juga meyakini bahwa doa punya kekuatannya sendiri.
Kami percayai itu kalau dengan kita semakin mendekat kepada Allah.
Dengan semakin kita banyak berdoa, banyak interaksi dengan Al-Quran, itu akan
Mendapatkan banyak keberkahan dari Allah dan itu akan mempermudah kesuksesan, mempermudah usaha.
Bagi sebagian orang, meraih cuan bisa jadi hanya bisa dilakukan dengan hal-hal nyata.
Seperti produk, promosi, dan pemasaran saja.
Namun bagi seorang Jody Broto Suseno, yakin doa adalah kekuatan spiritual.
Yang bisa menjadi kunci utama kesuksesannya mendapatkan cuan dengan hasil maksimal.
Hendrawan.
Setiawan Teguh Supriyadi, Yogyakarta.